Sebelumnya, gempa bumi tektonik bermagnitudo 5,9 yang berpusat di Laut Selatan
Arah tenggara Kabupaten Blitar, Jawa Timur juga terasa hingga Kabupaten Lumajang.
Bahkan sejumlah rumah di tiga kecamatan di Lumajang mengalami kerusakan.
Beginilah suasana saat terjadinya gempa bumi yang terekam video amatir warga Lumajang, Jawa Timur pada Jumat malam.
Data dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG menunjukkan.
Gempa jenis tektonik bermagnitudo 5,9 ini terjadi pada pukul 19.09 waktu Indonesia Barat.
Gempa ini dinyatakan tidak berpotensi tsunami.
Sementara pusat gempa terjadi di pantai selatan arah tenggara Kabupaten Blitar, Jawa Timur pada kedalaman 110 km.
Data sementara menyebut sejumlah rumah di tiga kecamatan di Lumajang mengalami kerusakan.
Yakni 5 rumah di Desa Bulurejo, Kecamatan Tempur Sari.
9 rumah di wilayah Kecamatan Pasrujambe, dan 3 rumah di Kecamatan Pronojiwo. Tidak ada korban jiwa.
Tim masih turun di lapangan sehingga data masih belum valid.
Dan hari ini.
TRC, relawan, TNI Polri dan masyarakat sama-sama mencari data.
Untuk laporan secara sementara.
Meski terdapat beberapa bangunan rumah warga yang rusak.
Petugas hingga kini belum mendapat laporan korban jiwa.
Tim gabungan BPBD, TNI, dan Polri.
Juga masih memastikan apakah rumah warga rusak akibat gempa pada Jumat malam.
Atau karena gempa yang terjadi beberapa bulan lalu. Balik.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.